Mutia terlebih dahulu. Mutia, selamat pagi. Anda sekarang berada di mana? Apakah ada di kawasan Semanggi sekitar yang mungkin bisa ceritakan?
Baik, selamat pagi Daniar dan Yuda. Seperti laporan Anda di penglihatan Anda dari Waze tadi, memang di kawasan Semanggi sudah terlihat kepadatan jumlah kendaraan yang ada, namun belum ada kemacetan yang berarti begitu.
Jika kita berbicara tentang evaluasi uji coba untuk pemberlakuan jalur ganjil genap begitu yang ada di kawasan Semanggi dan tentunya di kawasan Jakarta dan sekitarnya, Yuda, dikatakan bahwa pemberlakuan untuk uji cobanya sendiri dikatakan sangat efektif.
Dari tanggal 27 Juli hingga hari ini 26 Agustus 2016 sangat efektif. Mengapa? Karena memang dari kecepatan kendaraan sendiri sudah meningkat sampai 20% yang tadinya sekitar 24.
7 km per jamnya meningkat hingga 28,6 km per jamnya. Dan untuk dari peningkatan jumlah kendaraan itu pun tidak bisa dihindari begitu, karena memang setiap tahunnya jumlah kendaraan meningkat 17 hingga 18%, namun untuk pembangunan infrastruktur masih sekitar 0,02%, masih lambat begitu.
Jadi dikatakan oleh AKBP Budianto yang melakukan sambungan telepon bersama saya pagi ini dari Kasubdit Gakum Dirlantas Polda Metro Jaya pun juga mengatakan kemacetan.
Tidak dapat dihindari. Namun kebijakan transisi ini dari 3 in 1 menuju ke ganjil genap yang nantinya akan diberlakukan pada 30 Agustus 2016 sudah dikatakan sangat efektif.
Menuju 2018 kita akan direalisasikannya ERP atau Electronic Road Pricing begitu.
Dan setelah dilakukan rapat evaluasi dari Dishubtrans Provinsi DKI Jakarta, dari Dirlantas Polda Metro Jaya mengatakan sangat efektifnya pemberlakuan ganjil genap ini yang ada di Jakarta.
Dilihat bukan cuma dari kecepatan kendaraan saja, tapi juga dari infrastruktur kendaraan umum begitu seperti bus Transjakarta, di mana penurunan per koridornya juga semakin meningkat.
Namun evaluasi-evaluasi juga terus diberikan, seperti misalnya penanganan infrastruktur yang ada di separator-separator busway, begitu jalur bus Transjakarta haruslah ditingkatkan.
Dan juga evaluasi di titik-titik jalan alternatif karena memang peningkatan masih sangat sedikit begitu perihal jalur ganjil genap.
Karena itu perlu ditingkatkannya lagi kesadaran dari Dirlantas Polda Metro Jaya dan juga kesadaran dari warga untuk tetap pada tempatnya begitu jika ingin menggunakan kendaraan di hari ganjil ataupun di tanggal genap.
Dan juga pada tanggal 30 Agustus nanti akan ada diberlakukan sanksi secara tilang begitu jika sampai saat ini, jika sampai uji coba masih dilakukan sanksi sosial begitu tertulis.
Nanti dikirimkan ke instansi perusahaan tempat di mana para pengendara bekerja.
Namun nanti tanggal 30 Agustus diberlakukan sanksi tilang dan tindak pidana pun juga akan diberikan kepada mereka yang melanggar jalur ganjil genap yang nanti akan diberlakukan pada 30 Agustus. Dan